Belanja kosmetik tapi berkoper, nah pemandangan ini akan Anda mudah temukan di pameran.
Surabaya X Beauty 2023 yang diselenggarakan di Grand City Convex Surabaya. Acara yang digelar
Selama 3 hari, mulai 3 hingga 5 Maret 2023 ini pun sukses dibanjiri pengunjung. Tidak hanya
Para pecinta kosmetik dan makeup artist, namun juga para justipers alias penyedia jasa titip.
Nih, karena benar-benar menggerakkan perekonomian ya, ini sampai ada yang namanya stand Justipers.
Nih luar biasa ya. Kita masuk ke sini, kita tidak akan kesulitan menemukan jastiper yang
Berkoper-koper nih belanjanya. Nah, ini di antaranya nih terciduk ini ya, bawa koper padahal ini masih
Saya jam 12 siang, buka jam 10 ya. Ini udah berkoper-koperan 2 jam. Boleh bergabung, boleh namanya siapa sayang?
Tanti. Tanti dari mana?
Dari Malang. Wih, dari Malang sampai ke Surabaya nih ya, jastip ya. Dari hari pertama tanggal 3.
Iya, dari hari pertama. Ini 2 jam masih segini ya? Iya, udah segini banyaknya yang Iya, sampai. Kamu ngomong-ngomong sampai nginep ya ke Surabaya?
Banyak ya yang nitip ya? Iya, lumayan, tiap hari omsetnya bisa jutaan. Alhamdulillah. Mahasiswa apa-apa?
Masih mahasiswa. Wih, pinter banget ya. Kamu masih minta orang tua nggak kayak gitu? Masih. Emang apa
Sih yang teman-teman rame nitip tuh karena apa? Karena lebih murah, diskon atau bonus apa gimana?
Harga diskonnya aja. Aku cuma nambah fee jastipnya sekitar 10.000 aja. Terus bonusnya kamu
Jual apa gimana? Tetap kasih customernya. Ya, beneran. Ya udah ini packing-packing ya.
Dalam satu jam saja, stand jastip dipenuhi oleh puluhan jastip. Tidak hanya
Berdiam, mereka berkeliling dari stand ke stand lainnya memenuhi pesanan. Pameran yang digagas oleh
Female Daily Network ini pun menjadi salah satu penanda kebangkitan ekonomi setelah terpuruk karena
Pandemi. Total terdapat seratusan brand lokal dan internasional yang bergabung. Pameran di Surabaya.
Merupakan rangkaian dari beberapa kota, mulai dari Jakarta, Medan, dan akan berlanjut di berbagai kota.
Besar lainnya di Indonesia.
Industri beauty itu lagi berkembang banget, banyak banget brand-brand lokal yang bermunculan dan juga produknya tuh keren-keren. Brand internasional pun banyak yang masuk ke Indonesia dan semuanya pengen glowing dan semuanya memang antusias banget jadinya ke acara seperti ini karena memang it's one
Of a kind ya. Jadi pengunjungnya selalu ramai. Kemarin yang paling record itu waktu di Jakarta 93.000 pengunjung selama 4 hari dan itu sudah menjadi event beauty yang konsumen terbesar se-Asia Tenggara.
Di Surabaya sendiri dengan luasan pameran sepertiga dari luasan pameran di Jakarta dan dilaksanakan selama 3 hari.
Diprediksi dari tiket yang masih berjalan, jumlah pengunjungnya akan mencapai 30 ribu.
Selain bertransaksi, mencoba berbagai brand kosmetik dan perawatan kecantikan.
Pengunjung juga bisa mengkonsultasikan masalah kulit hingga menikmati aneka hiburan.
Transaksi juga disediakan online melalui salah satu marketplace.
Female Daily Network sebagai penyelenggara adalah salah satu anak perusahaan CT Corp satu naungan dengan CNN Indonesia.